Ngelihat gambar-gambar itu dengan jumlah kasus COVID-19 yang semakin melonjak bahkan mencapai titik rekor di Indonesia.
Kayaknya perasaan kita tuh mulai lagi dari nol ya, dari awal.
Balik lagi awal pandemi, cemas, takut, khawatir, depresi mungkin.
Belum lagi psikosomatik yang dirasakan gara-gara sering lihat berita soal COVID-19.
Jadi gimana sih untuk biar waras, biar sehat mental dan juga jiwanya di tengah situasi saat ini?
Bergabung bersama kami ada Dr. Andri, dokter spesialis kedokteran jiwa Omni Hospital Alam Sutra.
Dr. Andri, selamat malam.
Selamat malam Mbak Puspa, apa kabar? Sehat semua ya?
Kabar baik, semoga sehat selalu juga ya Dokter Andri.
Ini kalau ngomongin soal pandemi lagi, apa namanya, pandemi yang angkanya semakin tinggi dari pengamatan dokter.
Apa sih sebetulnya persoalan besar dari kesehatan mental yang banyak muncul di tengah gelombang besar pandemi?

Muncul lagi saat ini?
Ya, memang seperti tadi Mbak bilang bahwa memang berbeda di awal pertama kali waktu Maret 2020 dengan sekarang ya.
Kalau dulu kita mungkin meraba-raba apakah misalnya saya mengalami gangguan gejala COVID atau tidak.
Nah, sebagian sekarang sudah mengalaminya.
Dan kalau kita lihat di dalam praktek sehari-hari, itu sering kali mereka sudah pernah kena COVID.
Dan kecemasannya itu terjadi.
Pada saat mereka dirawat di dalam perawatan ya.
Jadi ada ketakutan, misalnya takut nanti mengalami gejala yang lebih berat.
Karena ada beberapa orang yang mengalami kondisi seperti itu.
Di saat perawatan makin berat, nggak bisa tidur, dan itu bisa berlanjut bahkan beberapa minggu bahkan bulan setelah selesai perawatan.
Jadi sekarang ada berbeda.
Kalau dulu awalnya nggak terlalu banyak yang kena COVID.
Nah, sekarang keluarga kita banyak orang tua, teman dekat itu yang mengalami gangguan.
Mas ya setelah perawatan COVID.
Jadi makin dekat dengan katakanlah inner circle gitu ya, dok?
Betul, betul sekali. Nah, suasana.
Suasananya juga berubah total.
Pikiran kita, kekhawatiran psikis nih semakin memburuk nggak sih?
Karena ngerasanya gini, dulu sudah mulai bisa terkontrol lah katakan.
Kita bisa jalan jalan ke pantai, bisa di tempat wisata juga sudah dibuka.
Kemudian sekarang semakin tinggi angkanya, tapi behavior orang mungkin ada yang.
Abai karena merasa vaksinasi.
Ada atmosfer dari vaksinasi yang nampaknya menenangkan sebagian masyarakat.
Tapi ada juga yang mungkin menganggapnya tidak mematikan dan sebagainya.
Behaviornya tidak kembali ke awal, tapi situasinya justru kembali ke awal.
Ini kekhawatiran psikis seperti apa yang menjadi concern untuk orang orang terdekat kita?
Pada dasarnya kita itu memang lebih dominan akan gampang mengalami kekhawatiran atau kecemasan ya.
Kalau misalnya ada sesuatu yang mengancam jiwa kita.
Dan COVID ini kan salah satunya.
Nah, waktu awal-awal kali kita cukup sering kali memberikan perhatian ya pada si kita, jaga jarak dan segala macam ya.
Dan ternyata orang itu ternyata ada batasnya. Ya.
Kita lihat ternyata setelah PSBB selesai, setelah Lebaran kemarin.
Orang-orang mulai itu sejak November, Desember saat naik mulai ada kumpul-kumpul lagi ya.
Mulai ke mana-mana bersama-sama.
Dan mulai agak kembali merasakan nyaman itu setelah Desember, Januari ke Februari.
Nah, di situlah kadang-kadang kita lupa setelah vaksin orang tuh mikirnya dia kebal.
Ya, ternyata tidak nih, teman-teman sejawat saya juga ada yang kena COVID gitu ya setelah vaksinasi kedua sekalipun ya.
Jadi ini sebenarnya harus diperhatikan.
Kita tetap boleh waspada, tapi jangan sampai terlalu cemas.
Karena bagaimanapun kehidupan harus berlanjut.
Seperti tadi teman-teman.
Di CNN mungkin bilang tadi ya, kok kita iri nih sama di Eropa.
Kemudian tadi juga saya barusan nonton ada lomba lari di Jepang ya, di lewat PNHK.
Itu semuanya sudah mulai kayak biasa.
Dan kita mulai merasa, kok kenapa saya nggak bisa seperti itu.
Dan sepertinya kita harus melihat bahwa kondisi ini sebenarnya kalau kita mau jaga benar baik-baik prokes kita.
Kemudian juga kita batasi ya asupan asupan negatif ya berkaitan dengan berita-berita.
Supaya jangan sampai berita-berita yang tidak benar ataupun hoax yang suka datang di WhatsApp group kita itu juga mempengaruhi kecemasan kita.
Jadi berikan batasan waktu kalau saya bilang membaca atau mendengarkan berita-berita terkait COVID.
Dan lakukanlah aktivitas sehari-hari dengan baik ya.
Dengan menjaga protokol kesehatan.
Setidaknya pakai masker.
Paling penting dah kalau saya lihat ada beberapa orang yang sudah mulai lupa ya dengan pakai masker itu.
Itu yang paling penting.
Kalau Anda nggak bisa jaga jarak.
Seperti di KRL atau di pelayanan umum.
Anda setidaknya pakai masker terus.
Itu nomor satu yang paling penting.
Dok, tapi saya penasaran.
Kita tahu kalau penanganan corona ini hilirnya ada di tenaga medis di rumah sakit ya.
Bagaimana kemudian dokter-dokter ini menjaga diri mereka, tenaga medis ini menjaga diri mereka juga tetap waras gitu ngelihat.
Saya kalau ngeliat video-video yang viral aja rasanya cemas sendiri, lemes gitu liatnya.
Nah, dokter sendiri yang menghadapi itu gimana kemudian mereka menjaga kewarasan?
Ini?
Ya, memang ini ada level berbeda-beda ya, teman-teman sejawat kita yang langsung berhadapan dengan pasien-pasien yang mengalami gangguan COVID dan gangguan komorbid yang terkait dengan ini, penyakit ini.
Maka mereka akan jauh lebih cemas ya.
Sehingga menurut saya itu ada perlunya juga untuk menjaga atau take time.
Ini sulitnya adalah karena kurang tenaga kan.
Kalau misalnya ada salah satu atau bahkan satu kelompok.
Itu mengalami suatu misalnya kayak kena gitu ya, terinfeksi atau misalnya positif COVID.
Mereka kan harus istirahat.
Akhirnya berkurang tenaganya.
Sebenarnya ini yang perlu dikhawatirkan kan oleh masyarakat bahwa ketika tenaga kesehatan itu terinfeksi lebih banyak lagi.
Maka mereka akan mengalami kekurangan tenaga dan kelelahan.
Ini yang repot kalau di garda terdepan, ya teman-teman yang langsung.
Tetapi bagi kami, saya misalnya contohnya ya, dokter jiwa.
Itu tidak langsung ya menghadapi pasien COVID.
Hanya biasanya menerima konsultasi, kemudian juga bertemu dengan pasien-pasien pasca COVID.
Yang mengalami gangguan tidur atau gangguan cemas.
Sebenarnya kalau kita mungkin lebih kekhawatiran kalau terkena karena circle kita yang paling dalam itu.
Itu sudah lebih sering mengalami gangguan.
Belum lama dengar berita positif teman satu, nanti staff yang satu positif.
Jadi sangat dekat dan memang kita sehari-hari kan bekerja.
Ya seolah-olah itu di zona.
Merah ya.
Lalu gitu di dalamnya.
Nah, saya kira itu ada perlunya time out.
Seperti saya sekarang ini memang sedang mengambil cuti ya selama 4 hari ke depan gitu ya.
Untuk mengurangi paparan saya terhadap virus corona ini di dalam rumah sakit.
Ya, karena begitu banyaknya teman-teman yang sedang terinfeksi juga.
Juga mengambil waktu buat diri saya.
Sedikit banyak tidak terlalu berkaitan dengan masalah-masalah yang sehari-hari saya temui gitu.
Itu untuk menjaga keseimbangan atau kewarasan tadi.
Sebenarnya itu yang paling penting juga.
Artinya sadar dengan kemampuan diri sendiri untuk menerima informasi.
Dibatasi kalau bisa, kalau sudah terpapar dengan COVID-19.
Dan lakukan aktivitas yang mungkin bisa bikin diri ini jadi keluar aura positifnya ya, Dok.
Sisi positifnya ya, Dok.
dokter andri kenapa waktunya terbatas
Pada dasarnya semuanya itu ada di pikiran kita ya.
Jadi ketika kita memilah-milah informasi.
Kita sadar bahwa kita nih berada pada kondisi.
Saya tidak pernah cuti sebenarnya.
Sama ya.
Dalam konteks kemarin dari 2020.
Tapi dalam hal ini supaya kita lebih sadar aja.
Bagaimana kita tetap menjaga protokol.
Protokol kesehatan, waspada itu yang.
Minimal tadi kalau kata dokter saya setuju.
Pakai masker deh di mana pun berada ya.
Dr. Andri, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Terima kasih, Mbak Puspa.